Gak usah ngingetin gue itu lagi.
Kalau bukan karena nyokap gue juga gak mau sama Hanafi.
Dia tuh gak mandiri, tau gak?
Terus kerjaannya minjem duit gue mulu.
Terus kenapa lu mau dijodohin sama dia?
Ya, kan gue kan mau nurutin orang tua gue.
Itu hukumnya wajib buat seorang anak.
Karena nyokap gue udah janjian sama orang tuanya Hanafi.
Buat ngejodohin gue sama dia.
Ya kayak zaman Siti Nurbaya gitu deh.
Siapa yang mau dodain lo?
Kita berdua cuma ngasih kesenangan, ya gak?
Mbak, nggak apa-apa, Mbak.
Mas.
Dibuai.
Buai.
Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, Pak.
Ada sensasi apa lagi nih, Mbak?
Album Mbak kemarin sukses.
Ada rencana bikin album lagi nggak, Mbak?
Saya baru selesai syuting.
Jadi capek banget.
Saya kasih tahu deh.
Sebentar aja, Mbak.
Gimana film Dendam Ratu Fitness?
Katanya mau dilanjutin.
Apa judulnya dan siapa nih dendamnya?
Nanti saya kasih tahu ya. Sekarang saya mau istirahat dulu.
Belum bisa diomongin sekarang tuh, ya nggak?
Mbak Mila, kasih lihat kita dong goyang beton letoynya.
Oke, sebentar aja ya, tapinya ya, sedikit.
Oke.
Permisi ya.
Kayaknya lo harus cari cowok yang tadi ngerusakin syuting gue deh.
Aduh, kalau enggak gue bisa merana nih kayaknya.
Gue ini kan asisten lu, bukan detektif.
Aduh, gimana nyarinya?
Lagian juga, masa cewek sih ngejar-ngejar cowok?
Sekarang kan udah zamannya emansipasi.
Bukan cowok aja yang ngejar cewek.
Tapi cewek juga bisa ngejar cowok.
Yang penting cinta.
Dan gampang buat nyari dia.
Dan lo harus nyari dia.
Cari aja cowok yang selalu pakai baju pegawai negeri.
Terus orangnya ganteng, manis, dan kelihatannya baik hati banget.
Mil, lu ini kan penyanyi dangdut yang terkenal.
Gak ada yang lebih ngetop selain lu di Indonesia.
Lu kan ada si Hanafi, dia kan cowok elu.

Aku udah selesaiin semua nazar aku.
Terus aku dibilang juga sama wartawan.
Terus tadi aku pergi shopping.
Aku beliin kamu baju.
Baju buat show ntar malam.
Terus buat nanti juga yang di show di Surabaya.
Terus show juga yang di Palembang.
Terus buat wawancara di TPI deh.
Apa aja buat kamu pasti aku beliin.
Emangnya si Hanafi nazar apaan?
Dia nazar kalau albumnya laku, katanya dia mau buang celana dalamnya dia ke laut.
Kan emang albumnya gak laku.
Ya albumnya nggak laku, dia tetap nazar juga.
Tapi dia nazarnya buang kaos kaki bolong bukannya ke laut.
Tapi ke empang.
Pasti bosenin ya kayak biasanya.
Lo ngapain masih di mari?
Mendingan lo sono ke dapur, bantuin cuci piring kek, benerin genteng kek, ngapain kek.
Tahu orang lagi duaan apa ya?
Gue ini manajer, bukan pembantu.
Ah, manajer tuh kudu bisa juga cuci piring, benerin genteng. Udah sono.
Capek ya sayang ya?
Tadi suasana di lokasi syuting juga lumayan kok.
Oh ya, buat minggu depan kamu jangan lupa ya temenin Mami.
Untuk ngasih sedekah ke masjid.
Sayang, kamu denger gak sih?
Dengar, denger. Itu kan bantuin sedekah di masjid kan?
Iya, sayang, kayaknya rambut aku nih kurang cocok deh.
Apa dirubah aja ya?
Kamu jangan sampai lupa loh. Kamu kan biasanya lupa.
Kamu denger gak sih?
Kayaknya bener nih, Mil.
Rambut aku nggak cocok kayaknya sama sepatu aku nih.
Aduh, kamu tuh ya dari tadi penampilan aja yang kamu pikirin.
Sekali-sekali perhatiin kayak kalau saya ngomong.
Ya, soalnya saya capek, baru selesai syuting, cari uang, dan kamu mendingan pulang.
di atasmu dakika
kita salih aberang
Kesel gue sama Hanafi.
Semakin hari semakin bikin gue kesel aja.
Ya, gitu-gitu kan dia calon suami lu, Mil.
Aduh, udah deh, gak usah ngingetin gue itu lagi.
Kalau bukan karena nyokap gue juga nggak mau sama Hanafi.
Dia tuh gak mandiri, tau gak?
Terus kerjaannya minjem duit gue mulu.
Terus kenapa lu mau dijodohin sama dia?
Ya, kan gue kan mau nurutin orang tua gue.
Itu hukumnya wajib buat seorang anak.
Karena nyokap gue udah janjian sama orang tuanya Hanafi.
Buat ngejodohin gue sama dia.
Ya kayak zaman Siti Nurbaya gitu deh.
Tapi kan ini hidup lu, Mil.
Lu gak mau apa ngatur hidup lu sendiri?
Masa harus ikutin orang tua terus sih?
Ya, mengikuti orang tua itu udah kewajiban bagi seorang anak.
Tapi karena itu juga.
Gue jadi gak mendapatkan apa yang gue impiin.
Cowok yang jangan ngelambai atau matre kayak si Hanafi.
Ya, nggak itu aja sih, Din.
Gue juga mau punya cowok yang bisa membuat gue tenang, nyaman.
Orangnya ramah, ganteng.
Dan bisa melindungi gue.
Kayak cowok yang tadi siang itu.
kok nggak suka

Hati-hati di jalan ya.
Pulang bareng aku yuk, Mas.
Sekalian nemenin aku makan siang.
Makasih, tapi aku naik sepeda.
Aku mau langsung pulang aja deh.
Gak lama. Aku juga kan.
Mesti balik ke kantor. Mau ya?
Dari penyanyi dangdut kita, Mila.
Mbak, maaf bentar ya, Mbak. Wartawan mau.
Aduh, saya udah gak keburu mau ngejar jodoh.
Enggak, bentar aja, Bapak. Sekalian.